Setelah membagikan ribuan paket bahan pokok untuk warga kurang mampu di Bogor, Jawa Barat,
Kamis pagi giliran tiga wilayah di ibu kota Jakarta didatangi Presiden Joko Widodo.
Tiga wilayah yang dikunjungi adalah Tebet di Jakarta Selatan, serta Durikepa dan Tambora di Jakarta Barat.
Ketiga tempat yang didatangi Presiden dipenuhi warga yang berdesakan mengantri mendapatkan bingkisan tersebut.
Satu kantong tas yang dibagikan untuk warga kurang mampu berisi 5 kg beras.
Satu kilogram minyak goreng, 1 kilogram gula pasir, dan satu kotak teh celup.
Yang menarik saat akan meninggalkan lokasi kedua di Duri Kapa, Jakarta Barat.
Ratusan warga spontan bernyanyi dan mengucapkan selamat ulang tahun untuk Presiden Jokowi.
Paket bahan pokok dibagikan Presiden Jokowi di ketiga tempat tersebut.